Sarah, ini masih terkait dengan kasus COVID-19.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 klaster pabrik Epson di Bekasi, Jawa Barat melampaui angka 1.000.
Peningkatan jumlah kasus ini dipicu oleh kurangnya ventilasi ruang produksi dan ruang merokok.
Satuan Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi menyatakan jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19.
Klaster pabrik Epson hingga Rabu siang mencapai 1.197 kasus.
Jumlah tersebut terus meningkat sejak pabrik Epson berstatus klaster industri sejak 3 pekan terakhir.
Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Bekasi menduga peningkatan jumlah kasus dipicu oleh kurangnya ventilasi.
Di ruang produksi dan penularan di ruang merokok.
Sejumlah karyawan yang terkonfirmasi positif COVID-19 menjalani isolasi di Bapelkes.
Dan juga Wisma Ki Hajar Dewantara, serta isolasi mandiri.
Jumlah itu menjadi sejarah baru klaster industri.
Menembus angka lebih dari 1.000 dalam satu klaster.
Kebanyakan karena mereka adalah kasus orang tanpa gejala.
Kemudian terjadi sosialisasi pertemuan dan itu tidak disadari.
Akhirnya banyaklah yang terpapar, itu satu.
Kemudian yang kedua, sebenarnya di perusahaan ini.
Aturan dan regulasi yang pada terkait dengan prokes itu sudah ada.
Tapi ada beberapa poin yang tempat kumpulan di sana.
Kemudian ruang, misalnya ruang merokok.
Kemudian memang suasana atau tempat kerja yang memang rasanya memang harus ada yang harus diperbaiki.
Ada yang harus direkayasa sehingga distancing itu bisa dilakukan pada saat melaksanakan aktivitas kegiatan.